Sudah merasa berdosa, Bu. Sudah menipu orang selugu Tasya. Dan yang ketiga, Bu. Ya, saya ini beberapa hari ini nggak bisa tidur loh, Bu. Gara-gara mikirin bagaimana caranya Tasya ini bisa jatuh cinta sama saya. Beneran. Jadi, gimana? Saya
Tasya ini bisa jatuh cinta sama saya. Beneran. Jadi, gimana? Terlalu banyak masalah.
Yang membuat penderitaan dan kesedihan tidak pernah habis.
Dan itu membuat aku tidak bisa menggunakan seluruh kekuatanku.
Karena ini menyangkut hati seseorang.
Dengan hati seseorang yang lain.
Tuhan, apa yang harus aku lakukan?
Nggak bisa tidur karena mikirin rencana buat Tasya.
Udah deh, aku tahu kok.
Kamu hanya ingin ganggu aku, ya kan?
Oh ya sudah, kalau tidak percaya.
Itu semua kembali ke Bu Maya. Mau apa enggak?
Oke, aku akan kasih apa yang kamu minta.
Tapi kamu harus melakukan sesuatu dulu.
3 hari lagi akan ada acara penting di Hotel Venus.
Dan aku mau Maudi yang tampil sebagai penyanyi.
Supaya Tristan bisa simpati sama Maudi.
Dan semua itu nggak bakalan bisa terlaksana.
Kalau ada si kunyuk Tasya di sini.
Jadi, aku pengen kamu nyingkirin dia dari sini.
Selama 3 hari aja.
Terserah kamu mau ngapain.
Mau pura-pura culik dia kek.
Mau beneran culik dia kek.
Terserah, aku nggak peduli.
Yang penting Tasya nggak ada di sini.
Gampang, semua pasti beres.
Apa yang ada di pikiran Randy ya?
Kenapa dia masih begitu baik dan memperhatikan Tasya?
Tapi dia juga berhubungan sama Bu Maya.
Ada apa dengan Randy?